Aduh, ini Akang bener-bener ngeselin pisan.
Kang? Lihat ini berantakan begini, ya Allah.
Akang ngaso dulu, capek.
Yaudah sekarang kamu makan dulu.
Ya, hati-hati ya masuknya.
Kang Asep, jagain Sabrina tuh Kang.
Iya, tunggu Sabrina.
Saya tahu kamu ada di dalam.
Iya, ada apa?

Aku

jangan sampai nanti kita kembali ke rumah

Kalau bersih sama rapi kan enak dilihatnya.
Edah jadi sayang deh sama Akang.
Dah, Akang mau lanjutin beres-beres dapur dulu ya.
Makin ganteng aja deh.
Eda jadi malu.
Ini Akang bener-bener ngeselin.
Ih, Akang! Iya.
Ini apa-apaan, Akang? Lihat, ini berantakan.
Akang ngaso dulu, capek.
Tadi katanya mau lanjutin beberes dapur.
Pokoknya beresin sekarang.
Iya, akang beresin.
Ya udah cepetan dong.
Edo nggak bisa nih ngeliat berantakan begini nih pakaian lemari.
Yang di bawah juga.
Sok atuh cepetan.
Saya tahu kamu terlibat.
Apa keperluan kamu bertanya sama Entin?
Dia punya anak atau tidak?
Jangan paksa saya menggunakan cara-cara intelijen.
Siapa yang menyuruh kamu menanyakan itu?
Berapa kamu dibayar?
Saya tahu semua konspirasi ini.
Saya teh nggak terlibat.
Kamu tahu, Ana?
Kamu sedang berhadapan dengan siapa?
Kamu sedang berhadapan dengan CAI.
Cepat atau lambat.
Saya akan mengungkap semuanya.
Ada apa, nah?
Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.
Bajunya cobain ya. Mudah-mudahan.